Dalam kesempatan yang baik ini,
Saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Idul Fitri tidak hanya melambangkan kemenangan.
Setelah satu bulan penuh melakukan olah jiwa.
Batin dan raga melalui puasa.
Lebih dalam lagi, Idul Fitri meninggikan derajat kemanusiaan kita.
Untuk semakin berani menegakkan kebenaran dan keadilan.
Dalam seluruh aspek kehidupan berbangsa dan bernegara.
Melalui Idul Fitri kita berhalal bihalal.
Agar solidaritas kebangsaan menjadi semakin kuat.
Hingga lahirlah optimisme baru.
Berkat ampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terus perkuat persaudaraan sebagai sesama anak bangsa.
Mohon maaf lahir dan batin.